Kamu mendoakan ibundamu agar dia cepat pulih dan mendapatkan yang terbaik untuknya.
Kamu tidak usah khawatir. Kita pasti akan mencari tahu siapa dalang di balik.
Semua pembakaran ini karena ibundamu tidak mungkin melakukan hal ini.
Hujan, Raden. Hujan, Raden, jadi hujan. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil.
Gagal harapanku. Mereka semua selamat.
Akhirnya padam, Raden.
Iya, Mama. Hujannya juga reda. Rai.
Jaga Dewa Batara.
Tubuh Dinda Kentring Manik sangat lemah.
Aku harus segera membawanya ke istana.
Ah, itu Raden kalau kan.
Sepertinya aku sudah lolos dari kejaran para prajurit Pajajaran.
Oh, bodoh sekali kalian.
Kalian pikir kalian bisa menangkapku?
Kalian berurusan dengan.
Sama saja kalian mencari mati.
Prajurit Pajajaran tidak ada apa-apanya.
Paman, bagaimana keadaan kalian?
Kami tidak apa-apa, Raden.
Kami masih bisa bertahan.
Tapi nenek itu dia lari ke sana, Raden.
Baik, Paman, biar aku yang mengejarnya.
Lukamu bisa sembuh seperti sedia kala.
Melihat Ibunda Ratu Kentring Manik seperti ini.
Aku merasa sangat iba sekali.
Berikanlah kesembuhan pada Ibunda Ratu Ketering Manik.
Aku tidak tahan, sakit sekali.
Siapa yang sudah membuat ibundaku terbakar sampai seperti ini?
Orang itu harus dicari.
Dan diberikan hukuman, Ayahanda. Putraku Surawisesa, sabarlah. Tidak semua hal bisa diselesaikan dengan cara membentak ataupun dengan amarah. Lebih baik
Mendoakan ibundamu agar dia cepat pulih dan mendapatkan yang terbaik untuknya. Kamu tidak usah khawatir. Kita pasti akan mencari.
Tahu siapa dalang dibalik semua pembakaran ini.
Karena ibundamu tidak mungkin melakukan hal ini.
Anak ini selalu saja merepotkan.
Sebaiknya kuhabisi saja dia di sini.
sebaiknya aku habisi saja dia disini

Jika terus seperti ini.
Rakyat bisa menjadi korban.
Aku harus memaksanya berpindah.
Aku harus segera membantu Rai Kian Santang.
Syekh Guru segera pergi ke istana.
Terjadi apa-apa di istana.
Rupanya kau memilih kematianmu di sini.
Rupanya kau memilih kematianmu di sini.
Kematianku hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kau harus mati di tangan.